Ada tidak sih orang tua yang tidak sayang sama anaknya?
Orang yang kemasukan setan.
Belum pulang juga dia.
Itu bisa dipastikan.
Mudah-mudahan kamu juga sudah kasih tahu.
Satu-satunya tempat bertanya yang sahih.
Di desa ini.
Iya, Pak Ustadz.
Saya juga sudah banyak dengar tentang Pak Ustadz Kemet.
Saya sudah terkenal kalau begitu.
Memang ada nama saya di Google?
Kan tadi saya sudah bilang, Pak Ustadz.
Kalau saya sudah kasih tahu Bu Yola.
Nah, Pak Ustadz.
Kamu tidak memberikan pengetahuan yang salah.
Tentang saya ke bu guru kan?
Kalau Bu Guru mau tanya-tanya tentang saya.
Sama bu guru yang cantik ini.
Jadi gini Pak Ustadz.
Hari ini rencananya.
Selain saya mau berkunjung ke sesepuh-sesepuh desa.
Saya mau memastikan dari data desa ini, Pak.
Apa benar warga desa Ciraos ini
Gak ada yang sekolah SMA.
Warga Ciraos ini rata-rata hanya berpendidikan SMP.
Begitu tamat SMP.
Langsung pergi ke luar negeri jadi TKW.
Kalau yang pria?
Setelah lulus SMP.
Cari kerja di kota.
Yang istrinya kerja ke luar negeri.
Ngurus anak dan rumah.
Apa itu sudah berlangsung lama, Pak?
Sudah berusaha.
Mengingatkan mereka.
Bahwa belajar itu.
Jangan hanya sampai SMA.

Kapan, Pak Ustadz?
Kamu.
Aja jarang ke musola.
Selain tempat untuk beribadah.
Juga tempat memberi.

Bukan begitu, Bu Guru?
Iya, Pak Ustadz.
Ya udah kalau gitu saya rasa cukup untuk hari ini ya, Pak.
Karena masih banyak tempat yang harus saya datangi.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Ya, tidak apa-apa.
Kalau Bu Guru ada waktu senggang.

Ya jalan-jalan lah kemari, main-main.
Ya. Boleh tanya-tanya soal agama sama saya.
Iya Pak Ustadz, makasih ya Pak.
Ya. Iya.
Kalau gitu saya juga pamit ya, Pak Ustadz.

mari pak ustadz
mari pak ustadz
kok nyuncinya pakai tangan
Orang kalau.
Datang tuh kasih salam.
Kok nyucinya teh pakai tangan, Mak?
Kan ada mesin cuci.
Kita dikasih tangan buat nyuci.
kita dikasih tangan buat nyuci
Jangan lagi nyuci pakai mesin.
Cuci.
Bayar listriknya mahal.
Mahal.
Ini siapa yang nulis?
Bagus sekali, Bu Yoyo.
Jual di toko-toko. Masa sih, Pak?
Serius, Bu Yoyo?
Saya nggak sangka anak dia itu punya bakat menulis.
Saya pikir cuma saya aja yang pikir kalau tulisannya Tuti.

Saya juga nggak ngerti, Bu Yoyo.
Tapi bener kok, tulisannya ini enak dibaca.
Runut, mudah dipahami.
Dan gak ada pengulangan.
Buku ini akan memudahkan siapa saja yang mau berangkat keluar.

Alhamdulillah cucu sekarang udah kembali lagi kerja sama saya, Pak.
Cuman sekarang dia.
Saya tugasin di Cidahu, Sukabumi.
Di sana pasti dia bisa dapat banyak orang, Pak.
Si cucu juga saya kosin di sana, Pak.
Supaya nggak bolak-balik.
Bu Yoyo memang hebat dalam berinvestasi.
Bapak bisa aja.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Bos Idan betul-betul terkapar ya?
Sudah 2 hari gak keluar rumah.
Jangan-jangan dia yang semalam dilihat sama Pak Sekdes.
Masa Idan maling sih?
Maling barangnya sendiri.
Biar dia dapat duit.
Larinya kan semalam ke belakang rumahnya.
Terus lari ke depan, hilang.
Iya, Pak Sekdes juga bilang gitu.
Tapi saya cari ke depan.
Kamu nggak periksa pintu rumahnya, Sep?
Gak kepikiran atuh, Jang.
Wasaum keluar setelah itu.
Kalau dia sampai jualin barang.
Oke, tingkat tinggi.
Gayanya sih nyebelin.
Kita aja sohib-sohibnya sebel sama dia.
Cek, kapan atuh nikah sama Sekdes?
Ih, Kang Ujang mau tahu aja.
Ntar kalau udah nikah.
Gak ngewarung lagi ya, Cek?
Lihat nanti aja, Kang Asep.
Orang yang kemasukan setan.
Belum pulang juga dia.
Itu bisa dipastikan.
Dia tidak sayang.
Sama dirinya sendiri.
Di dalam aliran darah anak.
Ada darah kita.
Suara saya jelek, Ustaz.
Azan itu seruan.
Tidak ada hubungannya.
Dengan suara bagus.
Atau tidak?
Rasanya baru kemarin.
Ketemu sama Mak Ijom.
Nganterin ke rumahnya Maeros.
Kalau kita mati nanti.
Bukan tanah yang luas.
Dan harta yang berlimpah.
Tapi amal perbuatan kita.
Kemarin dia ke.
kemarin dia kesini
Masih ada baunya.
Meninggal malam hari.
Gak ada yang tahu.
Mah jangan sedih lagi.
Emak teh harus ikhlas.